Kini kita akan sampaikan perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 11.984 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.111.671 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 9.135 pasien sembuh dan totalnya kini 905.665 orang.
Kemenkes lewat situs satgas.co.id juga mengumumkan penambahan 189 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 30.770 jiwa.